Seorang polisi wanita berpangkat Briptu melaporkan suaminya ke Polda Sumatera Selatan dengan tudingan berselingkuh.
Suami pelapor diketahui menjadi salah satu pejabat di pemerintah Kabupaten Ogan Komering Ilir.
Bribtu SD melaporkan DK suaminya sendiri ke Mapolda Sumatera Selatan.
Briptu SD menuding DK telah berselingkuh dengan salah satu stafnya di Pemkab Ogan Komering Ilir hingga memiliki anak.
Perempuan 25 tahun ini merasa telah tertipu lantaran saat hendak menikah pada 2021 lalu.
Deka mengaku sebagai perjaka.
Melalui kuasa hukumnya pada Selasa 10 Mei, Bribtu SD meminta suaminya dipecat dari kedinasan di Pemkab Ogan Komering Ilir.
Sebelumnya, kasus dugaan perselingkuhan menjadi perbincangan warganet setelah Briptu SD mengunggah kisahnya di akun Instagram.
Agar dapat dihukum sesuai dengan aturan hukum yang berlaku, secara kedinasan juga dia agar diberhentikan, kan begitu. Nah, nanti tuntutan lain nanti kita akan carikan lagi apakah kita akan melakukan pembatalan perkawinan atau kan perceraian.
Karena menurut kami ada dualisme yang perlu kami pelajari lagi.
Karena kalau perkawinan yang ada cacat tersembunyi seperti ini, ada itikad buruk, ada pembohongan ya, kami bisa secara hukum bisa membatalkan.
Tindak lanjut dari laporan itu, kita sedang mengumpulkan bahan keterangan.
Artinya penyidik kami sedang melakukan proses penyelidikan.
Atas dugaan perkara yang dilaporkan oleh yang bersangkutan.